Pemerintah Provinsi DKI Jakarta berupaya menghilangkan aroma tidak sedap dari Kali Sentiong yang bersebelahan dengan Wisma Atlet Asian Games di Kemayoran, Jakarta Pusat.
Caranya adalah dengan menutup kali dengan jaring berlubang kecil yang disebut waring.
Waring hitam ini terbentang menutupi Kali Sentiong sepanjang hampir 700 meter.
Ini adalah cara instan yang dilakukan Pemprov DKI Jakarta untuk meminimalisasi bau akibat limbah dari sejumlah sumber di sepanjang sungai.
Selain ditutupi dengan waring, pada Sabtu pagi petugas dari Dinas Lingkungan Hidup DKI juga tampak melakukan pembersihan sampah di kali yang dijuluki Kali Item ini.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan, waring bertujuan untuk mengurangi proses penguapan sungai yang aromanya tercium ke tempat makan atlet di Wisma Atlet Kemayoran.
Meski masih tercium aroma menyengat, Anies memastikan kadarnya jauh menurun dibanding sebelumnya.
Bagi teman-teman yang datang pertama.
Kali ke sini mungkin ngerasa bau. Coba datang ke sana, ke sini 2-3 bulan yang lalu, jauh lebih kuat. Ini sudah jauh lebih menurun.
Dan nanti kita akan teruskan, ada beberapa usaha yang sedang dikerjakan, tapi kita ingin punya backup. Apa pun usaha yang kita lakukan, alat yang dipakai itu bisa ikut membantu menghambat.
Tapi usaha di airnya tetap dikerjakan.